Segerombolan monyet ekor panjang berwarna coklat meneror pemilik warung.
Yang berada di sepanjang Jalan Pantura Wisata Pasir Putih, Kabupaten Situbondo.
Monyet ini menyasar sejumlah warung yang menjual makanan dan minuman kelapa muda.
Di sepanjang bantaran Jalan Raya Hutan Jati, Perhutani Gunung Putri.
Kondisi ini pun membuat pemilik warung dan pengelola wisata harus berjaga ekstra.
Menghindari serbuan para monyet ini.
Jika lengah, kerupuk, buah-buahan, mie instan hingga botol minuman akan diambil.
Dan dibawa lari ke atas pohon jati maupun masuk ke hutan.
Bahkan sejumlah warung memilih tutup karena monyet ini kerap datang pada pagi hingga menjelang sore.
Tak hanya warung, sejumlah hotel dan rumah makan pun jadi sasaran para monyet ekor panjang ini.
Buah mangga yang berada di halaman hotel pun setiap hari jadi sasaran jarahan monyet ekor panjang.
Karena sekarang musim kemarau, jadi di gunung tidak.
Ada pupus-pupus yang dimakan.
Jadi mencari air dan khususnya di sini ada mangga, ada jambu, itu yang dimakan.
Kalau mengganggu orang tidak.
Tapi ya ini hampir habis, nanti jarang-jarang bisa panen sampai tua.
Keringnya kondisi hutan akibat kemarau panjang membuat kawanan ini turun mencari makanan.
Keberadaan monyet ekor panjang ini sebenarnya sudah biasa di sekitar lokasi ini.
Namun kini semakin banyak monyet yang turun dan menyasar sekitar lokasi wisata.